Berikanlah perlindunganmu yang sempurna untuk Elsa.
Dan untuk bayi yang ada di dalam kandungannya.
Dengarkanlah doa seorang ibu ini, ya Allah.
Kabulkanlah doa hamba.
Sampai kapan situasi seperti ini?
Bisa datang ke rumah saya.
Allahu Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi.
Juara pertama dengan total nilai 9.
Papa suapin juga ya.
Sekarang giliran.
Bantu kami, ya Allah.
Bantu kami menemukan putri kami, Elsa.
Dan kalaupun kami belum diizinkan bertemu dengannya.
Kami mohon ya Allah.
Berikan keselamatan kepadanya ya Allah.
Sehingga kami bisa berjumpa kembali dengan putri kami, ya Allah.
Aku kangen sekali sama Elsa.
Aku bukan ibu yang baik.
Tapi sepenuh hati aku mencintai putriku.
aku mencintai putriku
aku mencintai putriku
aku mencintai putriku
aku mencintai putriku
Tolong jaga dia melebihi Engkau menjagaku.
Berikanlah perlindunganmu yang sempurna untuk Elsa.
Dan untuk bayi yang ada di dalam kandungannya.
Dengarkanlah doa seorang ibu ini ya Allah.
Kabulkanlah doa hamba.
Kamu tenang aja.
Allah pasti akan menjaga Elsa.
Iya, Pak Rafael.
Emangnya kampus kita kirim dosen untuk tugas dinas di luar hari ini?
Nggak ada dinas kok, Pak Rafael.
Kita ada seminar dan dinas itu 2 minggu lagi sih.
Berarti Bu Andin nggak masuk hari ini bukan karena dikirim untuk tugas dinas, Bu?
Dia itu memang izin nggak masuk hari ini, tapi itu nggak ada keterangan apa-apa sih.
Kalau gitu saya duluan ya, Pak.
Iya, makasih, Bu.
Kok aneh ya?
Biasanya Andin selalu cuti dan izin.
Dengan alasan yang jelas.
Saya kabarin Catherine deh.
Kalau saya mau ketemu sama Bella, saya nggak mau ini salah paham.
Saya mau kasih tahu ke kamu.
Tadi Om Irfan telepon saya.
Dan baru bisa tenang ketika dengan nama saya.
Jadi saya disuruh buat datang ke sana.
Ya mau ketemu Bella.
Kamu kenapa sih kok nanyanya kayak gitu?
Kenapa aku harus gak yakin, Mas?
Ya gak mau aku di sana.
Biar aku nggak ngeliatin kalian berduaan ya.
Bukan itu maksud saya.
Kamu jadi gak nyaman gitu di sana.
Tapi kalau memang kamu mau ikut.
Kamu lagi di kantor kan?
Aku di rumah, Mas.
Pak Nino kan masih di Penang.
Jadi hari ini aku nggak kerja.
Sepuluh menit lagi saya sampai sana ya.
terima kasih mas
Udah jam segini lagi.
Ya.
Kita bicara di ruang kerja.
Beneran deh ini.
Kayaknya memang ada yang aneh soal Mbak Andin.
Dan semua orang kayaknya sengaja nyembunyiin.
Aduh ya Allah.
Perut Kiki jadi mules.
Kiki takut kalau Mbak Andin kenapa-kenapa.
Penculik Andin minta uang tebusan 5 miliar.
Dan melarang aku untuk lapor polisi, Ma.
Penculik ini sepertinya bukan orang sembarangan.
Karena dia tahu nomor HP ku.
Dia tahu nomor handphone kamu.
Terus dia hubungin telepon kamu.
Kasus ini berbeda dengan penculikan Rena waktu itu, Ma.
Karena waktu penculikan Rena dulu kan mama dapat surat kaleng dari penculiknya.
Berarti penculik ini ada hubungannya.
Antara orang yang teror lo selama ini.
Dengan penculikan Andin.